Kita perkirakan dengan adanya bansos yang diberikan tambahan 24,17 triliun.
Maka kita bisa menahan pertambahan jumlah kemiskinan.
Penyediaan bantalan sosial sebesar 24,17 triliun rupiah diklaim pemerintah bisa menjadi angin segar.
Untuk masyarakat menghadapi kenaikan harga BBM bersubsidi.
Seperti dirasakan warga Krembangan Selatan, Surabaya, Jawa Timur.
Keluarga menerima bantuan langsung tunai tahap pertama pada Sabtu.
Dinas Sosial Kota Surabaya menyebut pada tahap pertama ada 71.906 keluarga penerima manfaat.
Bantuan sebesar Rp300.000 untuk 2 bulan, yakni September dan Oktober.
Kemudian bulan November dan Desember akan diberikan pada bulan Desember.
Ini tahu, Bu, untuk apa ini, Bu? DPE.
Bahan bakar ya.
Nantinya akan dibelanjakan untuk apa ini?
Ya, nanti dibelikan untuk ya apa, BBM juga beli sembako juga. Cukup.
Perlu diketahui subsidi bantalan sosial sebesar 24,17 triliun rupiah dibagi dalam tiga kategori.
Yang pertama, bantuan langsung tunai atau BLT yang mencapai Rp12,4 triliun.
Bantuan ini menyasar 20,65 juta keluarga penerima manfaat yang disalurkan melalui PT Pos Indonesia.
Masing-masing keluarga menerima Rp600.000 yang dibagi dua kali penyaluran.
Masing-masing Rp300.000 per penyaluran.
Kedua adalah bantuan subsidi upah atau BSU sebesar 9,6 triliun rupiah yang disalurkan oleh Kementerian Ketenagakerjaan.
Bantuan ini menyasar 16,5 juta pekerja yang berpenghasilan maksimal 3,5 juta rupiah per bulan.
Mereka yang menerima harus terdaftar dalam BPJS Ketenagakerjaan.
Terakhir adalah subsidi transportasi sebesar Rp2,17 triliun.
Bantuan ini menyasar angkutan umum.
Nelayan, dan peserta perlindungan sosial.
Bantuan sosial BBM ini pun dilakukan Presiden dalam setiap kunjungan beberapa waktu terakhir.
Seperti dalam kunjungan ke Jayapura, Papua dan Kepulauan Tanimbar, Maluku.
Tim Liputan CNN Indonesia.